Gua kagak sudi sampai tanah gua tuh di tangannya dia. Berapapun gua bayarin tuh tanah.
Udah, Mama sabar. Jangan emosian gitu.
Ya, Emak gak usah khawatir. Biar gimana pun.
Tuh tanah emak yang di Kemang gak bisa diapa-apain kok sama mamanya Meli.
Mamanya Meli tuh gak bisa ngebangun apa-apa di atas tanah itu.
Iya lah, Mak. Kan sertifikatnya masih ada di emak, ya kan?
Iya. Lah, kenapa lu kagak mau?
Mama, Mas B, Ma. Mas B.
Mas B cuekin aku. Aku udah nurutin maunya mama.
Aku udah pulang ke rumah, terus aku udah ganti baju.

Terus aku tadi udah jalan mondar mandir, terus udah sisiran.
Tapi Mas B gak ngelirik aku sedikit pun, Ma.
Mama tahu kenapa Mas B tidak melirik aku?
Itu pasti gara-gara anak natchkal, Ma.
Soalnya tadi anak natchkal itu datang ke kantor.
Terus kamu marah?
Lagian emang kamu udah ngomong sama suami kamu kalau kamu ikut?
Ya belum lah, Ma. Jual mahal, Ma.
Pakai gengsi segala, mamam tuh gengsi.
Ya kamu bilang dong, Mas B.
Aku pengen ikut ke meeting dirjen apalah apalah.
Boleh gak aku ikut? Aku bakal cantik deh bareng sama kamu.
Agak manis dikit napah.

Mas, aku mau ikut.
Acara makan malam dirjen itu, dinner. Boleh ya, Mas?
Maaf Adriana, Mas bisa sendiri.
Renang, kan aku jadi ngedrop, jatuh dong harga diri aku, Ma.
Ya kan aku gak mau dong, aku tetap pengen dihargai.
Aku yang pegang remote itu suami aku.
Kalau misalkan aku pencet nomor 1, dia nurut.
Kalau misalkan ini yang ada dia yang megang remote.
Ntar dipencet satu aku yang nurut, Mai.
Aku yang hormat-hormat dia, males banget.
Menang banyak tuh Reva mah.
Kamu bener juga sih.
Harusnya Mas B ngajak kamu pergi kan.
Bukan kamu yang minta diajak.
Nah, terus sekarang aku kudu piye, Ma?
Ya udah gini aja.
Kalau enggak, sekarang mama yang telepon Mas B tercinta kamu itu.
Supaya kamu diajak. Gimana?
Wah, telepon dari Pak Yoga kayaknya.
Yah, dia lagi.
Mertua nggak tahu diri juga sebenarnya.
Be, kamu tahu kan kalau Mama sebenarnya masih pengen kamu bareng sama Adriana.
Dan gak ada perceraian.
Be tahu itu.
Dan Be juga mau itu.
Tapi Be juga pingin kalau Adriana harus bisa menghargai Be sebagai seorang pemimpin.
Seorang imam menghargai dan menghormatinya.
Jadi dia tidak bisa seenaknya pergi begitu aja.
Dan dia harus menghargai Be di depan teman-temannya.
Iya, Papa ngerti.
Tapi masalahnya, kamu tuh harus sadar siapa yang kamu nikahin.
Kamu nikah sama anak yang seumuran dengan anak kamu, Reva.
Harusnya kamu ya sadar dong kalau tingkahnya kekanak-kanakan wajar aja.
Dia kan masih kecil.
Jangan kamu anggap dia udah dewasa dan kamu berharap dia jadi soleha seperti instan.
Gak mungkin lah, Be.
Kamu harusnya bisa jadi imam yang bisa bimbing dia ke jalan yang benar.
Bukan dia cari jalan sendiri.
B, kamu juga sih, ngapain juga dulu kamu nikah sama ABG?
Kan kamu tahu konsekuensinya nikah sama anak seumuran anak kamu.
Ya kayak gitu tingkah lakunya.
Kamu yang lebih dewasa, lebih matang, harusnya lebih ngertiin perilaku dia seperti apa.
Ngebimbing dia, bukan sama-sama kayak anak kecil malah diem dieman sama dia.
Yaudah, sekarang Mama cuma minta ke kamu supaya kamu lebih bisa proaktif sama Adriana.
Ngajak dia ngobrol, ngingetin dia, ngebimbing dia.
Nasihatin dia kalau dia salah, bukan malah ditinggalin.
Malah dimarahin gak penting juga kan.
Gak ada solusinya gitu, Be.
Ya sekarang gini aja deh.
Mama udah pernah ngingetin kamu kan.
Waktu kamu mau nikahin Adriana, Adriana itu masih sekolah.
Tiba-tiba kamu udah main mau nikahin aja.
Pada saat itu mama juga ragu sama kamu.
Apa kamu bisa jadi suami yang baik untuk Adriana secara umur Adriana sama anak kamu sama?
Harusnya kamu bisa ngedidik Adriana sama seperti kamu juga ngedidik anak kamu Reva.
Sekarang gimana kalau udah kayak gini?
Mama gak mau tahu ya, Be ya.
Kamu harus tanggung jawab sama Adriana.
Sekarang buktinya mana?
Malah Adriana gak nyaman sama kamu.
Kamu mau kehilangan Adriana?
Bukan tanggung jawab mama lagi ya, Be?
Sekarang ingat ya, Be.
Janji kamu sama mama untuk bahagiain Adriana.
Mama pegang janji kamu.
Mak, mak ngapain sih harus berantem di tengah jalan sama mamanya Meli?
Malu dong, Ma, diliatin orang.
Ian kan udah janji sama emak kalau Ian tuh bakal ngurusin surat pengalihan tanah.
Emak yang di Kemang itu.
Ngurusin surat tanah.
Lah, kapan beresnya lu?
Sampai sekarang kagak beres-beres.
Lagian gue udah keburu sebel sama tuh orang.
Bener-bener kelakuan udah kayak rentenir.
Gua kagak sudi.
Sampai tanah gua tuh di tangannya dia.
Berapapun gua bayarin tuh tanah.
Jangan emosian gitu.
Ya, Emak gak usah khawatir.
Biar gimana pun.
Tuh tanah emak yang di Kemang gak bisa diapa-apain kok sama mamanya Meli.
Mamanya Meli tuh gak bisa ngebangun apa-apa di atas tanah itu.
Kan sertifikatnya masih ada di emak.
Lah, kenapa lu kagak ngomong dari kemarin-kemarin?
Ya, gimana sih lu?
Ian pulang ke rumah malah langsung ngomel-ngomel.
Emang gak kasih kesempatan Ian buat ngomong.
Yaudah kalau gitu gini aja.
Lu bayarin tuh tanah 70 juta.
Kagak usah 80 juta.
Kalau dia mau syukur, kagak mau ya kagak apa-apa.
Ian setuju, Mak.
Ian pergi lagi ya, Ma ya.
Udah bayarin semuanya.
Ya, anggap aja, Mak.
Ini bentuk tanggung jawab Ian ke emak.
Karena selama ini kan Ian udah ngebohongin emak terus.
Ian sebagai anak laki-laki harus bisa tanggung jawab, Mak.
Ian bakal nyicil buat bayar utang ke emak.
Ya Allah, Yan.
Lu baik amat sih.
Mak jadi terharu.
Bener-bener mak kagum sama lu.
Udah jadi anak yang soleh lu.
Kalau Babe lu almarhum denger.
Tahu sekarang lu begini.
Babe lu girang banget tuh di sono.
Jangan sebut-sebut nama Babe ya.
Ian jadi sedih tau, Mak.
Ian juga udah pengen nurutin kata-kata emak.
Emak nyuruh Ian cari temen yang baik, yang soleh.
Dia orangnya baik, soleh.
Ya Ian jadi keikutan.
Mudah-mudahan aja ya, Yan.
Lama-lama lu jadi ganteng kayak si Boy entuh.
Ya, emak gimana sih?
Kok ujung-ujungnya ke situ?
Mak bercanda lagi.
Pokoknya emak tahu dah.
Lu paling ganteng di rumah nih.
Rumah ini ya iyalah paling ganteng.
Orang di sini kita doang yang tinggal berdua.
Udah, Ian pamit ya.
Naik angkot ya.
Ganti baju dulu.
Jangan begini, Mak.
Masa narik angkot begini.
Jalan dulu ya, Ma.
Kenapa ya saya selalu keinget sama Akang Abah?
Ya Allah, tolong bantu saya.
Supaya saya bisa melupakan Akang Abah, ya Allah.
Parti di mana sih?
Siapa lagi tuh?